Dan ini tentunya yang paling seru adalah dua klub terbesar Inggris akan menjalankan laganya malam nanti.
Akan seperti apa? Saya akan membahasnya langsung mengenai formasi dan juga taktik yang kira-kira akan diambil bersama dengan salah satu ahli kita, Kang Jalu Wirajati. Apa kabar?
Kabar baik, Hanum.
Bung Jalo, kita langsung saja membicarakan to the point yang pertama Liverpool. Tanpa Sadio Mane, apakah mereka akan tetap prima?
Ya, kalau saya melihat bahwa tanpa Sadio Mane sebenarnya Liverpool masih punya Coutinho yang memang ditempatkan di posisi Mane dia sebagai pemain posisi sayap kiri.
Namun menurut saya ada beberapa hal atau ada beberapa opsi yang bisa dimainkan ketika Sadio Mane tidak dimainkan.
Opsi pertama memang Coutinho akan bermain seperti itu. Dia pasti akan bermain melebar, lalu untuk melakukan tusukan.
Begitu juga dengan Mohamed Salah dengan Firmino sebagai metronom di depan.
Namun akan ada.
Nah, namun bisa juga Coutinho bermain di posisi nomor 10 dengan Firmino dan Salah untuk bermain lebih ke depan.
Ini menjadi opsi yang dipakai Jurgen Klopp dalam beberapa pertandingan musim lalu dan hasilnya memang cukup memuaskan bagi Liverpool.
Ada beberapa opsi lain adalah dengan memasukkannya Oxlade Chamberlain.
Jika dimainkan adalah Oxlade Chamberlain, dia bisa bermain di posisi sayap kiri.
Menggantikan posisi Coutinho, Coutinho akan menggantikan peran Wijnaldum di lini tengah.
Jadi akan ada tiga.
Gelandang Liverpool dan salah satunya Coutinho.
Namun opsi yang paling menarik lagi adalah mungkin Wijnaldum ini digantikan oleh Ox Chamberlain.
Karena kita tahu bahwa Ox Chamberlain ketika meminta pindah dari Arsenal, dia ingin menggaransi tempat sebagai seorang gelandang tengah, bukan pemain sayap.
Nah, mungkin formasi inilah yang mungkin akan bisa dimainkan oleh Jurgen Klopp pada laga melawan Manchester.
Tapi possibility Chamberlain akan masuk ke sini seberapa besar sih?
Ya, kalau untuk beberapa pertandingan terakhir memang dia hanya tampil sebagai pemain pengganti.
Jadi saya rasa Klopp mungkin tidak akan berani langsung mengambil resiko.
Pilihan terbaik memang adalah menggeser Coutinho untuk bermain lebih ke posisi nomor 10.
Hingga membiarkan Firmino di depan dan Salah bermain leluasa untuk bergerak dari.
Dia sebenarnya bukan pemain sayap tapi wide forward.
Jadi pemain penyerang yang tugasnya bergerak lebih melebar.
Oke, baik. Sekarang kita akan berpindah dari Liverpool.
Kita akan ke MU terlebih dahulu juga ya.
Nah, apabila ini kita melihat tanpa adanya Fellaini dan juga Pogba di lini tengah karena cedera begitu.
Kira-kira apa yang akan dipikirkan Jose Mourinho?
Apakah tetap akan taktik bertahan seperti biasanya dia selalu jago kan tuh?
Ya, ini taktik ini mungkin adalah taktik terbaik.
Namun yang menarik bahwa Jose Mourinho dari 11 kali pertandingan bertandang ke Anfield,
Di antaranya tidak memakai formasi 4 back, tapi memakai formasi 3 back.
Sekali-kalinya dia memakai formasi 4 back ketika bertandang ke Anfield.
Justru berujung kegagalan saat itu ketika masih melatih Chelsea.
Dia menempatkan Michael Essien sebagai fullback kanan.
Ini yang ada yang sangat menarik adalah ketika memainkan Mohamed Salah sebagai pemain sayap.
Ini akan bisa tereksplorasi dengan baik.
Karena kita tahu bahwa Salah bermain di posisi kanan akan bermain begitu cepat.
Ashley Young ataupun Daley Blind yang ditempatkan sebagai back kiri mungkin akan bisa lebih tereksplorasi.
Namun di sisi lain bagi Manchester United sendiri, ketika Sadio Mane tidak bermain,
Valencia mungkin akan bisa bermain lebih advance.
Dia menurut saya akan bisa bermain lebih ke depan karena.
Karena tahu bahwa di lini kiri depan Liverpool tidak ada.
Sadio Mane yang memang bermain luar biasa.
Jadi kalau saya melihat ini kecenderungannya untuk posisi ini yang mungkin akan digantikan Daley Blind.
Karena ketika bermain dengan formasi 3 back, Blind pun bisa bermain sebagai seorang back tengah.
Itu beberapa kali dilakukannya.
Namun ketika akan bertransformasi menjadi 4 back, Blind pun bisa dimainkan sebagai full back kiri.
Oke, apabila kalau misalnya melihat pertandingan ini, kami dari redaksi memilih duet antara Salah dan juga Mkhitaryan sebagai duel kunci yang akan ada di laga.
Menurut Bung Jalu gimana?
Ya, kalau saya melihat bahwa memang Salah bisa langsung tune in dengan Liverpool, ini menjadi hal yang sangat menarik.
Karena memang kita tahu ketika pada periode pertamanya di Chelsea dia bermain masih tidak terlalu bagus.
Namun ketika pindah ke Italia dia dimatangkan dan kembali ke Inggris dia bermain luar biasa.
Namun ada satu persoalan dari Mohamed Salah.
Dia adalah terlalu banyak menembak dibandingkan Sadio Mane.
Sebagai perbandingan, Mane bisa bermain lebih efektif hanya dengan 2,4 tembakan per laga.
Sementara Mohamed Salah sekitar 3.

Berarti efektivitas Salah ini yang harus diperbaiki jika memang Liverpool ingin menang atas Manchester United.
Tapi kan kemarin prestasi Salah di Liga Internasional juga membela Mesir.
Akhirnya bisa menampakkan bahwa apabila dia nanti akan bermain di sini akan lebih gemilang lagi.
Ya, itu menjadi sebuah apa ya, suntikan moral bagi Salah bahwa ketika sudah berhasil mengantarkan Mesir kembali ke pentas Piala Dunia setelah absen 28 tahun, ini menjadi sebuah hal penting.
Sementara kita berpindah ke Mkhitaryan.
mkhitaryan ini memang untuk beberapa fans mesir mungkin bikin kita berpikir
Itu mungkin bikin gregetan ya.
Karena sebenarnya ketika bola yang harusnya dioper atau di apa bermain lebih taktis, Mkhitaryan lebih sering untuk menggoceknya bahkan melakukan nutmeg.
Namun kita tidak bisa memungkiri bahwa Mkhitaryan ini punya peran penting di Manchester United.
Dari 21 gol yang tercipta, 5 di antaranya merupakan asis dia.
Betul, dia juga masih mengkreasi 22 peluang lainnya.
Jadi saya rasa memang ini duel yang pantas bahwa Mkhitaryan dan Salah, walaupun posisinya berbeda ya.
mkhitaryan mungkin ada di posisi nomor sepuluh

tak cukuplah ditistadtrack sangat bagus lagi
Jurgen Klopp melihat walaupun sekarang masih 12 poin.
Tertinggal jauh dari MU ada 19 poin.
Tapi optimisme di kalangan supporter itu tinggi karena setelah 75 kali Partai Inggris.
Ternyata persentase kemenangan Liverpool bersama Klopp yang mengecewakan ternyata bukan yang tertinggi.
Akhirnya ini jadi bikin baper fansnya nggak sih?
Ya enggak, ini kalau kita bisa lihat bahwa Klopp ketika datang di Borussia Dortmund.
Dortmund hanya akan menantang Bayern Munchen sebagai penguasa Bundesliga.
Sementara di Inggris ini hal yang berbeda.
Ada 4-5 tim yang dengan kualitas yang setara.
Ini yang memang tidak bisa dibandingkan apple to apple antara Bundesliga sama Premier League.
Ambil contohnya Pep Guardiola ketika dia pertama kali musim lalu datang.
Dia pun harus kocar kacir ketika Manchester City harus tercecer ke peringkat ketiga.
Permasalahan kedua adalah dari Jurgen Klopp ini.
Taktik bermain dia memang cukup luar biasa.
Liverpool bisa dikatakan salah satu tim yang atraktif dalam menyerang.
Tapi permasalahan utama Liverpool justru ada di lini pertahanan.
Bayangkan saya di musim lalu mereka adalah tim kedua.
Dari tim posisi 7 besar yang kebobolan terbanyak.
Musim ini saja mereka sudah kebobolan 12 gol.
Jadi saya rasa ini akan sangat berimbang bahwa di Premier League sempat ada ujar-ujar.
Bahwa tim yang memenangi Premier League bukanlah tim yang paling produktif.
Tapi tim yang paling sedikit kebobolan.
Ini yang PR yang harus diselesaikan.
Klopp jika ingin memperbaiki persentase kemenangan.
Atau kalau tidak nasibnya akan sama seperti Rodgers, dipecat karena hanya dua.
Betul, dan juga Benitez juga.
Iya, benar sekali.
Nah, sekarang kita membicarakan mengenai gaya dua pelatih ini di pinggir lapangan.
Dua-duanya sama-sama suka berapi-rapi.
Mo juga begitu, lalu juga Klopp juga sangat semangat.
Apakah nanti publik juga akan disajikan dengan dua tontonan para pelatih di pinggir lapangan juga para pemain?
Betul, kalau saya melihat bahwa Mourinho dan juga Klopp ini akan menjadi salah satu tantangan mereka.
Inilah apa drama yang terjadi di sepak bola, bahwa bukan hanya di lapangan hijau.
Tapi juga ada di sisi lapangan. Dengan.
Dengan sosok yang eksplosif, saya rasa Klopp dan juga Mourinho ini akan sangat menarik.
Kita lihat saja siapa yang mencetak gol pasti akan terjadi entah itu lompatan khas Klopp.
Atau mungkin gaya selebrasi Mourinho dengan meletakkan kedua lututnya langsung berselonjor.
Kita akan lihat gaya selebrasi nah yang terakhir, Bung Jalu.
Kalau melihat bahwa catatan Mourinho mungkin tidak terlalu bagus ketika bertandang ke Anfield.
Dan juga menghadapi Klopp ya, dia hanya menang sekali dari 8 pertemuan.
Namun kali ini kesempatan rasanya Mourinho punya.
Namun harus ada subjektivitas juga dalam hal memilih.
Jadi saya rasa pendapat laga ini akan berakhir imbang.
Akan berakhir imbang.
Kita akan lihat apakah kemenangan ini milik Liverpool akan membuat juga.
Kira-kira skornya bisa di angka berapa?
Iya, kalau Liverpool menang ini menjadi sebuah kekalahan pertama bagi Manchester United.
Namun kalau saya melihat bahwa dengan musim lalu saja mereka bermain imbang 0.
Jadi saya rasa akan sangat ketat.
Tidak akan ada banyak gol, tapi kemungkinan seri akan lebih besar untuk laga kali ini.
Seri akan lebih besar ya.
Berarti kemungkinan 12 poin dan akhirnya Klopp harus pergi.
Kalau saya enggak sih.
Ini tinggal masalah seberapa besar.
Manajemen tahu bahwa kondisi Liverpool itu bukan hanya permasalahan dari klub saja.
Tapi dari kebijakan transfer dari manajemen pun pantas disorot.
Oke, tapi tambah lagi memang sepertinya manajemen sangat sayang sekali ya dengan Klopp ya.
Apabila dilihat dengan gaya permainan.
Ya karena tidak ada lagi mungkin siapa lagi pelatih pelatih yang ada untuk mengembalikan terhadap Liverpool.
Bung Jalu, terima kasih banyak.
Sudah ngobrol dan nanti malam kita akan nobar bareng untuk melihat seperti apa keseruan dari pertandingan ini.